Tak terima dimintai uang parkir saat akan keluar pusat perbelanjaan Gandaria City, Jakarta Selatan.
Seorang mantan dokter RSPAD menganiaya petugas parkir.
Bahkan oknum tersebut mengeluarkan senjata untuk mengancam korban hingga membuatnya ketakutan dan bersujud di kaki pelaku.
Dari rekaman kamera pengintai di pusat perbelanjaan ini, nampak terlihat seorang pelaku menghampiri petugas parkir.
Lalu menganiaya korban di area Basement 2 Pusat Perbelanjaan Gandaria City, Jakarta Selatan.
Bahkan pelaku ini mengeluarkan senjata dan mengarahkannya ke korban.
Hingga membuat petugas parkir ketakutan dan mencium kaki pelaku agar tidak ditembak.